Baik, terima kasih Anda masih bersama kami. Saya ke Pak Maksi lagi.
Pak Masi, sebelum berbicara mengenai varian baru virus COVID-19 dari India,
Ada 12 orang yang sebelumnya dinyatakan positif.
Apakah ini orang-orang yang terdeteksi dari gelombang kedua yang masuk Indonesia?
Rombongan dari India atau ada gelombang lainnya, Pak Maksi?
Ya, memang ada dua gelombang yang sudah datang dalam hampir bersamaan waktunya.
Beda berapa hari ya, ada sekitar 7 hari ya bedanya.
Itu yang pertama 129 orang ya yang masuk dan waktu itu diperiksa itu 3 orang.
Langsung juga dilakukan karantina dan sekarang ini yang datang ini 132 orang.
Itu yang 9 orang positif. Gitu. Baik. Elvira, ya.
Kondisi mereka saat ini bagaimana, Pak?
Itu otg semua, jadi tidak dirawat di rumah sakit. Baik.
Dirawat di rumah sakit dan mereka disendirikan dalam satu hotel.
Berarti karantina terpisah ya dengan warga negara asing lain yang saat ini juga dalam proses karantina.
Oke, baik. Kita berbicara mengenai varian baru, Pak.
Kekhawatiran apa yang terjadi di India saat ini karena memang ada varian-varian baru sehingga penyebarannya bahkan dikatakan dua kali lipat lebih masif.
Bagaimana gambarannya, Pak? Apakah sudah mendekat saat ini ke Indonesia atau seperti apa?
Ya, Mbak Elvira, seperti saya katakan tadi, varian baru Indonesia yang sampai saat ini kita sudah temukan.
B117 itu ada 10 orang yang.
Yang empat itu dari WNI.
Ya, dari Arab Saudi.
Kemudian ada transmisi lokal, ada beberapa wilayah yang Sumatera Selatan, di Medan, Sumatera Utara, juga ada di Banten.
Jadi saya kira ini pun saat itu langsung dilakukan tracing ya.
Tracing kontak erat dan memang alhamdulillah itu tidak ada kontak apa namanya yang positif yang kita dapatkan.
Selain daripada 10 orang itu.
Dan memang di daerah-daerah itu langsung kami perbanyak sampel-sampel yang untuk kita lakukan pemeriksaan genome sequencing untuk daerah-daerah itu.
Kita perbanyak sampel-sampelnya. Ya.
Oke, saya ke Mas Hermawan.
Apa upaya taktis gerak cepat yang harus dilakukan dari sisi kebijakan, Mas?
Mengingat masifnya varian varian baru.
Kemudian terjadinya kasus.
Positif COVID-19 di sejumlah negara yang juga saat ini memasuki bahkan gelombang kedua dan ketiga?
Iya, kita harus belajar dengan baik ya, terutama dari India.
di india ini kan ada varian b enam belas tujuh belas yang disebut dengan varian ganda
jadi di dalam rantai rna nya terdapat dua mutasi yang menyebabkan potensi virulensi itu lebih cepat dan pada akhirnya menurunkan level protection dari antibody ya
termasuk dari proses virulensi
Mutasi yang menyebabkan potensi virulensi itu lebih cepat dan pada akhirnya menurunkan level protection dari antibody ya.
Termasuk dari proses vaksinasi.
Itu sebab juga India akhirnya membatasi produksi AstraZeneca yang sudah ada komitmen juga untuk dikirim ke Indonesia beberapa waktu yang lalu.
Tetapi di samping berkaitan dengan varian, kita harus mundur sejenak. Kenapa India terjadi begitu besar gelombang?
Karena adanya aktivitas sosial keagamaan di India yang diberi ruang relaksasi oleh pemerintah.
Melibatkan jutaan orang di dalam prosesi keagamaan di sana.
Dan juga aktivis.
Sosial juga yang terbuka karena adanya euforia terkait juga dengan vaksinasi.
Nah, hal yang sama ini menjadi penting pembelajaran buat Indonesia ketika kita akan menghadapi arus mudik ya.
Walaupun mudik ini sudah dilarang oleh pemerintah.
Tetapi keterbukaan dari berbagai aktivitas sosial kita ini juga harus sangat hati-hati.
Bagaimanapun, kalau dalam situasi yang normal potensi keramaian dan kerumunan bisa menyebabkan resiko penularan lebih tinggi.
Tetapi keramaian dalam lalu lintas yang padat jutaan orang misalnya dalam waktu yang serentak ini kami khawatir akan memungkinkan munculnya mutasi-mutasi yang lebih besar virulensinya.
Dan mutasi itu kan hal yang wajar.
Menurut pakar virologis, biomolekuler, dan lain-lain, sebenarnya mutasi itu terjadi di mana pun.
Ketika mutasi itu bertemu dengan genetik inang atau subjek ya, manusia yang tepat.
Seperti gembok dan kunci.
Maka replikasi dan virulensi ini akan semakin cepat.
Nah, kita tentu saja tidak menginginkan itu.
Tetapi yang bisa kita lakukan pertama, membatasi segera aktivitas yang berpotensi memicu keramaian jutaan orang dalam suatu waktu.
Kebijakan melarang mudik sudah cepat tepat.
Tetapi juga menjadi paradoks kalau mudik dilarang tetapi arus warga negara asing yang notabene dari negara yang sedang bermasalah dalam pandemi COVID.
Nah, ini juga terjadi.
Nah, tadi saya mengatakan memang terlambat ya.
Terlambat ini bukan persoalan Kementerian Kesehatannya.
Tetapi terlambat dalam mengonsolidasi dan mengantisipasi keadaan.
Kita harus ingat wacana pelarangan mudik ini sudah sejak sebulan yang lalu.
Dan beberapa minggu terakhir ini bahkan Presiden mengampanyekannya.
Jadi kalau dari perspektif kesehatan mudik dilarang,
Maka semua unsur instrumen pemerintahan, Kementerian Perhubungan, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Hukum dan HAM,
Stakeholders lain juga harusnya kompak.
Dan inilah sebenarnya yang kami kritisi ya secara konstruktif tentu saja.
Bahwa model komunikasi komunikasi publik ini kelihatannya masih parsial.
Tentu saja walaupun pemerintah sudah bekerja keras, konsolidasi siang dan malam,
Tetapi seolah olah dari pandangan publik itu kan ada yang aneh.
Jadi mudik dan mobilitas di dalam negeri ini seolah-olah kita batasi.
Tetapi adanya eksodus warga negara asing.
Kalau orang datang.
Satu, dua, dan hitungan puluhan itu wajar.
Tetapi kalau ratusan orang dan dari negara yang memang pandeminya sedang tinggi-tingginya.
Nah, inilah yang menjadi tanda tanya.
Tetapi syukurlah Kementerian Kesehatan tanggap.
Dan memang wajar Kementerian Kesehatan lah yang menginisiasi untuk melaporkan ini.
Boleh jadi kalau tidak ada suara dari Kementerian Kesehatan,
Akan terus terjadi arus gitu ya.
Antara apa namanya orang-orang asing atau mancanegara.
Tetapi kami berharap ini pembelajaran.
Yang membuat kita lebih waspada, lebih baik lagi.
Walaupun kendali kasus sudah dilakukan di dalam negara masing-masing.
Apakah itu di belahan Eropa, Asia Selatan seperti India.
Bahkan Asia Timur dari negara asalnya Tiongkok maupun Jepang dan Korea Selatan yang relatif dekat.
Jadi pembelajaran ini yang menyebabkan negara kita harus lebih wise gitu ya.
Bijak dalam melihat.
Satu lagi yang paling penting fungsi.
Surveillance betul-betul harus ditingkatkan.
Kita belakangan ini dalam 3 bulan terakhir sejak Januari 2021 fokus pada vaksinasi.
Tetapi hemat kami vaksinasi itu harus ditindaklanjuti paralel dengan surveillance.
Memungkinkan kita mengevaluasi hasil dari vaksin sekaligus melakukan deteksi awal.
Apakah mungkin terjadi mutasi yang memang menyebabkan vaksin ini lebih optimal atau tidak di dalam mencegah dan mengendalikan COVID.
Namanya, Mbak Elvira.
Pak Maksi, ada komentar mengenai itu sekaligus closing statement?
Ya, saya kira apa yang disampaikan oleh Mas Hermawan sangat baik, sangat tepat sekali.
Soal kuncinya memang pada protokol kesehatan yang tadi sudah disampaikan pengalaman di.
Ya, oleh karena itu saya kira kesadaran kita semua masyarakat ya untuk dapat betul-betul menjaga tentu diri sendiri.
Kemudian membantu bersama dengan masyarakat lainnya untuk betul-betul melakukan himbauan pemerintah untuk terus melakukan protokol kesehatan.
Saya kira itu yang sangat penting kuncinya.
Apalagi ini kita mau arus mudik.
Saya kira kalau kita tertib bersabar dulu, ya kita mudah-mudahan kita doakan kita terhindar ya dari lonjakan seperti ini.
India. Kemudian.
Saya kira yang kunci kedua tadi benar sekali Pak Mas Hermawi.
Saya kira kunci juga pada surveillance.
Pengamatan yang cepat sekali itu saya kira yang paling kita mudah sekali mendeteksi lonjakan-lonjakan di daerah mana, tempat di mana, siapa yang terkena.
Kunci utama kita cepat mengambil tindakan.
Jadi kuncinya memang saya kira betul-betul surveillance itu harus jalan benar.
Sehingga kita cepat mendeteksi di mana tempat siapa yang kena dan apa klaster di mana.
Dan semua itu harus dilakukan secara paralel.
Tujuannya bersama-sama kita mencegah agar penyebaran COVID-19 tidak masif terjadi di Indonesia.
Belajar dari apa yang terjadi di India saat ini.
Pak Maksi, terima kasih.
Mas Hermawan, terima kasih berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak Elvira.
terima kasih pak maksih
Indonesia Newscast segera kembali dengan beragam informasi lainnya.